Nah, hal ini terjadi ketika juru kampanye No yang berbeda pendapat tentang apakah mereka akan berusaha untuk melakukan negosiasi perjanjian jika suara untuk parlemen dikalahkan.
Pemerintah sangat berterima kasih kepada seluruh elemen negara yang sampai detik ini.
juga mendiskusikan kerjasama rusia indonesia dengan putin untuk bidang investasi perdagangan dan turisme
Sosok Tjahjo sudah menemani perjalanan pemerintahan Presiden Joko Widodo sejak periode pertama.
Das Gustafsson mengatakan para penggemar dapat berharap untuk melihat tim bekerja keras dalam pertandingan persahabatan melawan Meksiko di.
Kepada Klub Pers Nasional.
Para pemilih di wilayah pemilihan Inala akan menuju bilik suara pada tanggal 16 Maret.
Disusul Jawa Barat dan Jawa Timur.
Banyak orang yang merayakan bulan suci Ramadan dengan hidup dalam konflik dan pengungsian dalam pesan Ramadannya pada umat Islam di seluruh dunia.

Masing-masing klub menyelesaikan 34 pertandingan dengan sistem double round robin alias kandang dan tandang.
Dalam apa yang menurut polisi merupakan penyergapan di Provinsi Enga.
Mereka dengan kontribusi ekuitas hingga 40%.
satu satu miliar dolar per tahun untuk pemerintah yang berpenghasilan paling rendah
Para pekerja kesejahteraan sosial mengatakan anggaran pemerintah tidak cukup untuk membantu mereka yang paling membutuhkan.
There are serious consequences that should flow from this.
Tetapi di sisi lain dari segi kualitas dan dari segi level persaingan ini menjadi lebih baik untuk pemain lokal.
PSSI dan PT Liga Indonesia Baru telah meresmikan regulasi baru Liga 1 musim 2023-2024 dengan format berbeda dari musim sebelumnya.
To spend on subsidizing major fossil fuel.
Menuduh pemerintah federal lemah dalam mengartikulasikan ancaman keamanan yang kita hadapi.
Yang dikumpulkan di lepas pantai Puerto Rico.
untuk mencoba standar as yang ada di amerika serikat
Namun sebelumnya akan kami sampaikan warta berita hari ini.
Dan penemuan varian didominasi di beberapa daerah di Pulau Jawa.
Pendeta Ian Wilkinson satu-satunya yang selamat dari makan siang berbumbu jamur.
Hampir satu bulan setelah dirilisnya.
Yang disebabkan oleh manusia dimulai.
tim hukum trump berusaha meyakinkan panel yang terdiri dari tiga hakim
Atau lebih mudah Rp1.000 jika dilakukan menggunakan kartu debit.
Paling mematikan di Australia mengatakan dia sangat terpukul dengan apa yang terjadi.
Gesture defending the oppressor's right to oppress. While
Perdana Menteri Anthony Albanese mengajukan mosi tersebut ke majelis rendah.